Olimpiade semakin dekat, Lembaga Anti Doping Nasional IADO ingatkan atlet yang lolos kualifikasi.
Untuk segera lengkapi Anti-Doping Education and Learning atau ADEL.
Ketua Umum IADO Gatot Dewa Broto mengklaim belum semua atlet yang lolos Olimpiade memiliki sertifikat ADEL.
Olimpiade semakin dekat. Atlet Indonesia pun mulai memastikan lolos kualifikasi.
Sejauh ini telah 9 atlet yang lolos melalui jalur kualifikasi Olimpiade.
Sehubungan dengan ini, Ketua Umum Badan Anti Doping Nasional IADO mengingatkan kepada atlet untuk melengkapi sertifikat.
Anti-Doping Education and Learning yang diterbitkan oleh WADA.
Sertifikat ini menjadi penting karena merupakan salah satu syarat tampil di Olimpiade.
Karenanya, IADO mendorong kesadaran atlet dan pengurus cabor untuk melengkapi ADEL.
Sejauh ini dari 9 atlet yang telah lolos Olimpiade,
Baru 4 yang terkonfirmasi memiliki sertifikat ADEL yang masih berlaku.
Untuk mendapatkan Adel, atlet harus mengikuti pelatihan dan edukasi secara daring.
Guna memudahkan, IADO juga siap untuk membantu dan membimbing atlet per individu untuk mengikuti pelatihan dan edukasi ini.
Rinin Taniken, Angga Nuriski, Kompas TV, Jakarta.